Lingkaran Survei Indonesia LSI Denny JA merilis hasil survei terbaru terkait elektabilitas bakal calon presiden baca pres untuk pemilihan presiden 2024.
Hasilnya, tren elektabilitas Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto menunjukkan kecenderungan yang menanjak sejak Januari hingga Juli 2022.
Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka menjadi bawapres yang paling potensial untuk berdampingan dengan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dalam Pilpres 2024.
Kita akan langsung bahas ya bersama peneliti LSI Ikrama Masleman.
Mas Ikram, selamat malam.
Selamat malam Mas Reza, selamat malam pemirsa.
Mas Ikram, ini yang cukup menarik adalah kita membahas mengenai bursa dari cawapres sendiri begitu ya.
Di mana memang Gibran menjadi bawapres yang paling potensial untuk berdampingan dengan Menteri Pertahanan Prabowo Subianto.
Anda bisa jelaskan mungkin hasil dari survei LSI ini?
Ya, sebenarnya kalau kita lihat.
Elektabilitasnya sungguh mengejutkan juga ya.
Karena pertama, secara personal Mas Gibran ini belum secara terbuka menyatakan ini ya.
Walaupun banyak digadang-gadang nih.
Bahkan ada petinggi partai juga yang menyebutkan sebagai semacam kasih clue-clue ya bahwa ini wali kota yang berhasil dan sebagainya.
Nah, ini juga mengejutkan ya sebenarnya yang kita lihat data ini.
Dan ini juga apa namanya, kita melihat berarti publik kita cukup tajam melihat pergeseran.
Mata angin politik gitu ya.
Secara semiotik gitu ya.
Bagaimana Pak Prabowo ketemu dengan Mas Gibran ataupun endorse Pak Jokowi yang mungkin secara semiotik dilihat publik ya.
Sebagai asosiasi arah dukungan ya.
Nah, sehingga kalau kita lihat mungkin ini ada hubungan dengan bagaimana fluktuasi elektabilitas ya.
Karena di Januari tadi disebutkan Ganjar tertinggi ya.
Kemudian di Mei mulai ini turun ya.
Kemudian ada peningkatan ekskalasi dari Pak Prabowo ya.
Di mana memang ada banyak hal yang sangat sangat kompleks ya.
Namun saya ingin mencermati posisi cawapres, Mas.
Sebenarnya kan secara kalau kita mau bilang penentu cawapres ini kan ada tiga ya.
Nah, veto players ini kan ya tentu adalah partai pengusung.
Dan kita tahu yang pengusung di Pak Prabowo, veto players ini adalah ketum-ketum partai yang juga punya.
Jadi seberapa ikhlaskah misalnya ketika Pak Muhaimin dijadiin cawapres.
Sedangkan Golkar akan menganggap mereka suara terbanyak di DPR.
Begitu juga Pak Aha.
Ini kan artinya veto players ini akan rumit Anda mengurai.
Sehingga posisi Mas Gibran mungkin dilihat sebagai cadangan yang alternatif.
Titik penolakannya mungkin cenderung lebih kecil ya.
Kedua, memang tidak ada cawapres yang premium, Mas.
Kalau kita lihat dari aneka cawapres tadi ya.
Sebenarnya tidak terlalu merubah elektabilitas dari capres.
Karena urutannya tidak merubah urutan.
Tetap Pak Prabowo tinggi.
Cuman memang ada perbedaan ketika Mas Gibran 38.
Begitu juga Pak Erick Thohir ya.
Walaupun memang ketika sama Mas Gibran.
Prabowo Gibran dengan yang kita simulasikan Ganjar Sandiaga.
Agak cenderung lebih lebar ketimbang berpasangan dengan Erick Thohir.
Nah, kita bisa dilihat di sini bahwa jaraknya cukup pendek begitu ya.
Dan juga Pak Prabowo dengan Erick Thohir.
Tapi apa yang membuat pembahasan mengenai Gibran ini justru jauh lebih besar?
Begitu ya, baik kita membahas di sini maupun di sosial media.
Sebenarnya yang menarik karena memang ini data yang mengejutkan juga bagi kami ya.
Karena pertama kita tahu Pak Erlangga, Erick Thohir ini kan exposure-nya udah jauh lebih jauh ya.
Dengan baliho ruang publik yang sedemikian masif ya.
Tentu jabatan publik.
Tapi di sini angkanya antara Mas Gibran itu hampir sama dengan Pak Erick Thohir.
Itu kan kita nggak bisa tentukan siapa yang tinggi.
Margin of error ini tidak bisa kita simpulkan apakah lebih tinggi pasangan Prabowo Erick atau Mas Gibran.
Namun yang kalau kita lihat dari persentase ini, pasangan Prabowo Gibran ya, ketika kita uji dengan tiga pasang.
Itu rentang elektabilitas makin menjauh, makin lebar ya.
Dengan kompetitor terdekatnya itu Ganjar Sandiaga. Ya.
Kalau dengan Mas Erik itu cenderung lebih.
Lebih kecil jaraknya.
Misalnya kayak tadi itu kan 33 dan 34 ya.
Jadi ada jarak.
Sama juga faktor lain adalah popularitas, Mas Reza.
Kita lihat popularitas Mas Gibran ya juga tinggi ya di antara ketiga capres yang lain.
Cawapres yang lain ya.
Jadi ini yang jadi alasan kenapa kita meng-highlight Mas Gibran.
Karena pertama satu kejutan dan kedua secara elektabilitas memang di atas tiga cawapres yang lain.
Oke, popularitas yang cukup tinggi ini bagi Mas Gibran sebenarnya lebih tinggi daripada anak-anak muda.
Kalangan milenial yang lebih mengetahui Mas Gibran atau seperti apa dari data LSI?
Ya, kalau kita lihat apa namanya dari data ini di kalangan pemilih milenial dan zilenial ya.
Artinya tingkat popularitas Mas Gibran ini cukup diketahui atau anak muda ya punya atensi juga melihat.
Representasi mereka ya.
Artinya sebenarnya kalau kita bandingkan dengan demografi pemilih ya, mayoritas pemilih di 2024 ya, ini kan adalah mereka yang muda ya.
Jadi sebenarnya begini ya.
Saya melihat ada momentum anak muda.

Pilpres 24 dan sebenarnya dukungan yang besar ke Gibran ini bukan berarti mendukung semata ke Gibran aja.
Tapi mungkin publik melihat ini mendukung harapan harapan anak muda ya.
Bahwa anak muda juga perlu ada representasi dalam politik.
Maka jika dukungan ke Gibran tinggi itu sejatinya sebenarnya mendukung representasi anak muda ya.
Apalagi kan anak muda cenderung apatis ya.
Kan selalu diisi oleh wajah-wajah lama ya.
Sedangkan kalau kita lihat di Amerika, selalu dipikirkan antara capres dan cawapres termasuk perimbangan usia, Mas.
Perimbangan misalnya kayak Obama, cawapresnya waktu itu Biden yang cenderung lebih tua.
Memang ada perimbangan perimbangan itu.
Mungkin itu yang jadi kekuatan Mas Gibran.
Baik, Mas Ikram, yang cukup menarik di sini adalah sebenarnya Mas Gibran cukup tinggi, dikenal banyak masyarakat karena memang tokohnya dia yang sudah terjun ke politik sebagai wali kota.

Justru memang mendapatkan endorse karena anak dari Presiden Jokowi.
Ada hubungan ke situ kah?
Atau memang murni dari kiprah politik Gibran selama ini?
Oh, pasti ya.
Memang selain kiprah politik Mas Gibran, memang Mas Gibran diuntungkan dengan approval rating pemerintah Pak Jokowi ya.
Saya lihat lembaga survei yang lain juga memotret hal yang sama.
Dan ini yang menjadi kekuatan sebenarnya.
Karena itu kita lihat Pak Prabowo terus coba mengasosiasi dengan Pak Jokowi.
Begitu juga apa namanya Mas Ganjar ya.
Bahkan belakangan saya lihat Mas Anies juga udah mulai.
Tidak terlalu berseberangan.
Karena endorse Jokowi artinya menjadi hal yang sangat.
Signifikan di Pilpres 2000.
Dan pasti ada hubungannya, Mas.
Ini yang cukup menarik adalah bergabungnya PAN dan juga Golkar.
Apakah nantinya juga susunannya masih sama seperti ini?
Atau justru akan ada perubahan?
Atau tadi kata Anda katakan bahwa sebenarnya dibutuhkan alternatif lain yang sebenarnya cocok nih.
Karena masing-masing punya hak veto tadi.
Veto players ini menjadi kerumitan yang sangat besar.
Mungkin Golkar ada Pak Erlangga.
Yang juga tidak hanya keinginan Pak Erlangga.
Namun menjadi keinginan partai politik.
Karena diputuskan di forum tertinggi Partai Golkar.
Yang harus wajib ada Airlangga Hartarto.
Begitu juga PKB yang wajib itu.
Katanya kalau nggak dapat cawapres pindah.
Itu kan jadi pasti.
Pan juga kan digadang-gadang kedekatan dengan Erick Thohir ya.
Jadi ini menjadi kerumitan.
Maka saya menganggap jika salah satu ini dipilih.
Ini kan pasti ada benturan-benturan kecil ya.
Maka posisi Gibran menjadi sangat seksi gitu ya.
Karena pertama dilihat Gibran bisa menjadi titik penolakannya tidak tinggi.
Karena anak dari mentor mereka juga di pemerintahan ya.
Pemerintahan Pak Jokowi ya.
Jadi sebenarnya lebih dilihat sebagai alternatif yang.
Dan itu sudah disebutkan.
Saya lihat Pak Muhaimin juga sempat.
Kemudian ada endorse dari ketum-ketum partai yang lain.
Saya pikir memang variabel Pak Jokowi jadi penting.
Tapi di politik Indonesia tidak ansih ketika pemimpin politiknya.
Kemudian anaknya masuk dalam politik.
Kemudian ada penerimaan.
Kan banyak kasus di Indonesia.
Misalnya kayak gubernur dua periode di Sumsel. Ya.
Ketika ini dia turun ke anaknya.
Ketika anaknya maju sebagai calon gubernur juga gagal.
Di Sulsel juga terah.
Jadi sebenarnya ini bukan hal yang otomatis sebenarnya.
Jadi memang kalau kuat pasti ada variable personal juga.
Selain ada endorse dari apa namanya asosiatif dengan Pak Jokowi.
Kalau menurut Anda akan terjadi resistensi gak sih dengan adanya Gibran?
Apalagi berkali-kali dikatakan bahwa ini sebagai tokoh yang cukup seksi.
Sebagai alternatif lain.
Dengan partai-partai yang sudah bergabung dan masing-masing punya hak veto ini.
Begitu. Ada arah ke sananya kah?
Ya, kalau saya sebenarnya posisi Gibran ini tidak akan seksi.
Ketika elektabilitasnya juga tidak sebesar ini ya.
Saya pikir memang selain approval rating Pak Jokowi yang baik.
Dan mungkin kepiawan beliau ya dalam politik.
Kita lihat kan memang secara bahasa juga cukup.
Sehingga menghindari jebakan-jebakan gitu ya.
Misalnya ketika ditanya soal jurkam kan.
Atau soal mendukung siapa.
Dia kan cenderung lebih.
Artinya Gibran juga sebenarnya dilihat ya sebagai alternatif ya.
Karena memang secara politis ya.
Memang belum kuat semacam statementnya ya.
Bahwa dia menjadi pendukung.
Sehingga memang posisi Mas Gibran tergantung konfigurasi saya pikir.
Dan walaupun semua ketum parpol pasti mau jadi cawapres ya.
Tapi pasti akan deadlock kalau saya.
Dan deadlock dan daya rusaknya akan jauh lebih besar ketimbang memilih salah satu ya.
Karena pasti akan ada ketersinggungan dan akan ada melihat siapa yang paling berjasa dan sebagainya.
Mas Ikram, tapi sejauh ini statement dari Mas Gibran.
Tidak mengiyakan begitu.
Dia berkali-kali menolak bahwa saya tidak melakukan apa-apa gitu.
Mungkin salah hasil surveinya dan segala macam.
Apakah ini juga akan mempengaruhi dari elektabilitas berikutnya begitu?
Atau ini hanya semacam menunggu hasil sidang nantinya?
Kalau misalnya memang sudah mendapatkan izin dari batasan usia mungkin akan lebih terbuka lagi begitu.
Memang tidak mengiyakan tapi tidak menolak juga.
Dari dulu seperti itu ya.
Dan itu memang keunggulan politik Jawa saya lihat.
Politik Jawa memang lebih sabar ya.
Lebih sabar, kemudian menyembunyikan apa namanya mungkin keinginan atau desakan dari publik ya.
Sehingga sampai waktunya firm atau sampai apa namanya clear ya dukungan itu.
Dan dianggap bisa menghimpun banyak pihak.
Saya pikir langkah yang diambil sama Mas Gibran.
Dia tidak menyendiri juga gitu.
Dia tampil ke publik, tapi memang tidak terbawa oleh arah apa namanya semacam statement-statement politik dari eksternal ya, saya pikir gitu.
Berarti masih bisa memanfaatkan apa yang terjadi termasuk juga di sosial media.
Sambil menunggu ini bagaimana hasil putusan di sidang.
Termasuk juga ini sebentar lagi kita sudah memasuki garis finish pendaftaran begitu ya.
Ya, mbok dimanfaatkan saja waktunya saat-saat ini.
Karena namanya juga sedang baik-baik saja.
baik saja begitu ya
Terima kasih peneliti LSI Ikrama Masloman sudah berbincang bersama kami.
Kita lihat bagaimana hasil surveinya LSI berikutnya.
Selamat malam, Mas.
Dan demikian kanal Pemilu Terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini seputar pemilu dan Pilpres 2024 hanya di CNN Indonesia.
Kanal Pemilu Terpercaya.